Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia mengingatkan kembali masyarakat untuk tidak menolak penguburan jenazah yang meninggal karena virus corona.
Masyarakat diminta mengikuti fatwa MUI nomor 18 tahun 2020 tentang pedoman pengurusan jenazah.
Sekretaris Komisi Fatwa MUI Asrorun Niam Soleh menyampaikan himbauan kepada umat Islam Indonesia di Graha BNPB pada Sabtu siang.
Fatwa MUI tentang prosedur pengurusan jenazah menjadi fatwa nomor 18 tahun 2020.
Fatwa ketiga yang dikeluarkan saat masa pandemi virus corona itu diharapkan menjadi panduan masyarakat untuk tidak khawatir.
Masyarakat diimbau tidak menolak penguburan jenazah.
MUI menegaskan korban meninggal dunia akibat wabah COVID-19 adalah mati syahid.
Masyarakat yang menolak penguburan jenazah justru akan berdosa dua kali.